Kita menggelar sebanyak 3.000 sampai 4.000 paket sembako.
Saya senang hati diberikan bingkisan dari Kodim 0506 Tangerang.
Lagi pula lagi pas beras harganya melunjak.
Saya dengan senang hati bisa mendapatkan ini.
Baksos dari Kodim 0506 tetap merdeka, tetap semangat.
Ini isinya berupa beras 5 kilo, minyak sayur.
Gula pasir, tepung terigu, dan ada Indomienya.
Dalam rangka kunjungan Safari Ramadan Bapak Kasat ke Yonif 203 area Kamuning.
Stand yang kami gelar sebanyak 56 stand.
Di mana kita melibatkan satuan-satuan.
Baik satuan komando kewilayahan.
Satuan tempur dan satuan bantuan tempur.
Kita menggelar sebanyak 3.000 sampai 4.000 paket sembako.
Untuk melayani masyarakat dan keluarga besar.
Tentara Nasional Indonesia Angkatan Darat.
Sebanyak 3.000 orang.
Jadi kita tadi buka jam 3, nanti kita akhiri sampai jam 6.
Ya, harapannya tentunya hal ini dapat membantu meringankan.
Saudara-saudara kita, anggota kita.
Yang membutuhkan bahan-bahan pokok.
Guna persiapan nanti Lebaran.
Jadi intinya kita di sini memberikan paket-paket yang bervariatif.
Mulai dari paket sembako hemat, sembako-sembako eceran.
Kemudian juga UMKM, semua kita hadirkan di sini.
Untuk mewadahi masing-masing.
Kebutuhan dari masyarakat yang ada di sekitar ini.
Dan kita yakin nanti semakin mendekati Lebaran tentunya.
Barang-barang pokok ini akan semakin naik.
Jadi kita acarakan pas di momen ini berkaitan juga dengan ada kunjungan Bapak Kasat.
Sehingga semua bisa merasa bergembira.
Dan itu kita membeli ke distributor.
Sehingga harga kita jamin semua harga yang tergelar di sini itu pasti di bawah harga pasaran.
Ada komandan-komandan satuan yang sudah membeli harga distributor.